Halo, selamat siang teman-teman semua. Bagaimana hari Jumat? Sudah di penghujung menuju weekend.
Sudah di tengah-tengah hujan seperti ini. Kalau saya sih jujur ya, di rumah jadinya lebih mager.
Tapi tetap harus produktif karena saya akan membawakan sesi luar biasa siang ini untuk teman-teman.
Saya bakalan ngobrol sama salah satu, apa ya, saya bisa katakan dia ini adalah ikon pemudanya anak sekarang gitu.
Karena di mana-mana selalu muncul wajahnya, apalagi dengan musiknya, dengan karir perfilmannya.
Yang sekarang tengah harum dengan karyanya yang baru saja ditelurkan dan tayang di segala penjuru Indonesia melalui platform online.
Ada yang nanya, saya lupa memperkenalkan diri saya. Halo teman-teman, salam kenal. Saya adalah Aziza Hanum.
Teman-teman bisa panggil saya Hanum. Saya bekerja sebagai salah satu jurnalis di CNN Indonesia.
Kalau teman-teman sering nonton program CNN Indonesia Tech News, nah itu program saya. Lalu juga kalau siang-siang.
Kita bisa berjumpa di CNN Indonesia News Hour.
So, teman-teman, boleh semuanya absen dulu ya. Kenapa siang ini saya merasakan
Ambience yang berbeda selain hujan. Karena live Instagram CNN Indonesia kali ini kita juga bekerja sama dengan BNPB dan juga gugus tugas COVID-19.
Pencegahan COVID-19 di Indonesia yang memang dengan kampanye kita ini menyelaraskan lah dengan pemerintah bahwa bagaimana kita harus bisa mencegah ataupun menghentikan persebaran virus COVID-19 yang sekarang tengah berada di Indonesia maupun globally di dunia.
Jadi teman-teman untuk meningkatkan awareness, bagaimana teman-teman juga tetap harus menerapkan 3M ataupun iman aman imun ya, campaign terbarunya gugus tugas percepatan COVID-19 Indonesia.
Kita harus lebih aware lagi, mungkin salah satunya adalah dengan melihat contoh-contoh yang sudah ada di tengah-tengah kita. Seperti salah satu teman saya yang akan live bareng sama kita sesaat lagi, yakni Ardhito Pramono.
Siapa yang tak kenal Ardhito?
Semuanya sepertinya udah tahu Ardhito ini siapa ya, karena Dito masih tetap beraktivitas di tengah pandemi, di tengah semua kesibukannya, di tengah semua kisruh pandemi ini begitu ya.
Akhirnya mau nggak mau kita semua harus adjust dengan situasi, dan mungkin Dito bisa menjadi satu contoh yang cukup konkret untuk teman-teman lihat dan tiru, karena di tengah pandemi.
Produktif dan tetap menerapkan protokol kesehatan yang ketat di setiap aktivitasnya, baik itu di
Bidang musik ataupun di film. Kita akan coba ceki-ceki apakah Dito sudah hadir di sini. Halo semuanya.
Seneng ya, banyak ya. Banyak yang hari ini sudah ada di sini. Oke, well, kalau begitu saya akan langsung.
Mengundang Dito karena Dito udah join sama kita di sini, teman-teman. Dito Pramono.
Hai. Hai. Hai. Suara gue jelas gak, Nom? Jelas sekali. Dito, apa kabar? Oke, baik. Baik, baik. Alhamdulillah baik, baik.
Sekali. Lagi sibuk apa nih kelihatannya belakang di studio layarnya nyala, apakah habis nonton film?
Atau lagi produktif? Abis Jumatan, by the way. Subhanallah. Alhamdulillah ya. Iya juga ya. Benar-benar. Tadi.
Gimana di masjid?
Rame nggak? Apakah orang masih tetap menerapkan protokol kesehatan kalau di tempat Dito tinggal? Masih.
Masih banget. Jadi masjid gue tinggal tuh dekat sini ada sekolah gitu ya. Jadi orang-orang.
Yang masuk tuh memang harus cuci tangan dulu ya, pastilah wudhu lah ya. Betul. Terus habis itu pas masuk itu.
Shelfnya dibagi satu-satu satu-satu, memang tetap masih ada jarak sih. Tapi ya kita tetap bisa.
Melaksanakan sholat Jumat, boleh masuk ke masjid. It's
Be ungrateful for us sih. Oke.
Baiklah, alhamdulillah ya. Jadi ibadah tetap jalan, protokoler kesehatan juga tetap lancar.
Semoga dimudahkan semuanya. Well, Dito, seperti live Instagram kita siang ini tadi saya udah menjanjikan.

Di tengah pandemi. Kita baru aja memperingati Hari Sumpah Pemuda.
Oktober lalu begitu. Kalau menurut Dito sendiri,
Untuk tetap stay productive di kondisi seperti ini nih.
Untuk stay productive sebenarnya apa namanya?
Gue tersanjung juga ya. Hanum bilang gue.
Time buat gue gitu. Tapi setelah gue pikir-pikir lagi.
Ternyata gue produktif juga ya di tengah pandemi.
Kalau dari gue sih sebenarnya.
Misalnya lu suka ngelukis, tetap ngelukis di tengah pandemi.
Jadi gunakanlah waktu itu untuk berkarya sebanyak-banyaknya.
Oke, well, tapi dari semua aktivitas yang Dito lakukan gitu.
Maksudnya orang akhirnya memilih.
Like this 7 bulan gitu ya, memilih untuk di rumah aja.
Oke, gue gak ngapa-ngapain.

Sebisa mungkin asal nggak keluar rumah.
Tapi Dito tetap melakukan aktivitas.
I mean syuting dan juga.
Kayak kemarin kalau saya nggak salah.
Ke Prambanan Jazz Festival itu pasti kan juga.
Ada kru di sana, ada performer.
Lain di sana. Apa?
Yang membuat Dito.
Oke, bismillah, percaya diri.
Untuk tetap menjalankan padahal kita lagi.
Di tengah kondisi seperti ini?
Untuk seorang seniman.
Apalagi musisi gitu, Num ya.
Itu kalau misalnya nggak ada panggungan.
Untuk anak-anak produksi gitu.
Jujur gitu untuk melihat anak-anak produksi.
Kru ya yang nggak ada.
Kita bekerja untuk bisa tetap.
Produktif, untuk bisa tetap.
Ada di surface di mana kita tidak akan dilupakan.
Karena ngeri juga gitu kalau.
Pandemi terus habis itu nggak ngapa-ngapain.
Itu cenderung akan.
Gone dengan sendirinya gitu. Akhirnya teman-teman.
Setuju dengan kalau misalnya kita kerjaan.
Ada kerjaan di luar kota, kita.
Lebih milih untuk ya udah kita ikutin semua.
Protokol kesehatan yang ada yang.
Tadinya takut rapid, takut jarum.
Harus swab gitu. Jadi.
Jadi itu adalah alasan kenapa.
Dito masih pengen sikat.
Ada job di luar kota juga nggak apa-apa karena.
Ini ada ekosistem yang harus tetap.
Dihidupkan gitu ya, Tok ya.
Betul banget, betul banget.
Otomatis ini kan ya di luar.
Melakukan aktivitas seperti biasanya gitu.
Di mana orang nggak boleh terlalu banyak.
Yang harusnya bisa bawa kru 10 orang.
Mungkin ini harus dipotong menjadi beberapa.
Orang aja dan mungkin di lokasi.
Nggak bisa terlalu banyak.
Kontak sama orang-orang terkait.
Padahal kalau mau manggung.
Koordinasinya itu terlalu kompleks gitu.
Lumayan banyak ya, walaupun kita.
Manggung di Jakarta aja. Ada mungkin teman-teman.
Sebelum hari kita manggung itu.
Kecapean, mungkin kurang tidur.
Dan hasil rapidnya banyak yang.
Beberapa gitu, salah satu teman band gue.
Yang reaktif. Yang.
Reaktif gitu. Obstacles-nya itu yang kita harus.
Manggung full set bareng teman-teman juga. Ada dua orang yang gak.
Boleh masuk karena emang terlalu.
Lelah. Pas dicek lagi, ayo kita swab gitu. Ternyata hasilnya.
Jadi itu obstacles-nya lumayan gitu. Kita tetap kerja tapi tetap kayak mau jalan dua langkah tapi mundur satu langkah gitu.
Untuk urusan kayak gitu gitu.
Tapi akhirnya sekarang bukannya penyelenggara acara itu memang menyediakan anggaran khusus ya untuk tes apabila misalnya manggil.
Oke, kalau kata orang Betawi istilahnya kita mau nandak Dito nih, gitu, mengundang Dito manggung.
Bukan memang ada anggaran yang khusus ya untuk itu atau tetap dari kantong pribadi?
Kalau misalnya keluar kota, mostly kita talangin dari kantong pribadi dulu, baru nanti kita pakai sistem reimburse.
Tapi kalau misalnya untuk yang di apa namanya dalam kota itu memang biasanya disediain dari penyelenggara acaranya sih.
Oke, mungkin ini juga bisa menjadi salah satu hal yang.
untuk penyelenggara acara
Untuk penyelenggara.
Penyelenggara acara di mana pun berada, karena honor musisi udah segitu-segitu aja, kalau dipotong buat tes-tesan lagi.
Bahkan kemarin Prambanan Jazz Festival banyak yang nggak berani naik pesawat gitu.
Banyak teman-teman gue kayak Yura Yunita akhirnya memutuskan untuk jalur darat aja.
Nadine Amizah juga memutuskan untuk jalur darat aja gitu.
Banyak banget yang masih setengah-setengah nih, gue kerja atau enggak ya.
Termasuk sebenarnya gue.
Tapi kalau gue sih sekarang udah sikat aja sih.
Roda kehidupan tetap harus berputar ya toh. Yang
Protokol kesehatan dikedepankan.
Tok, kalau kita bicara lebih luas lagi tentang penanganan COVID-19 di Indonesia.
Ada lembaga yang namanya apa namanya untuk khusus percepatan gugus tugas percepatan COVID-19 yang dipimpin oleh Pak Doni Monardo.
Kalau menurut Dito sendiri, sejauh mana sih penanganan COVID-19 yang dilakukan di Indonesia?
Oleh lembaga lembaga terkait.
Apakah sudah cukup maksimal dengan kondisi yang kita hadapi sekarang?
Untuk penanggulangan COVID-19 di daerah gue, sebenarnya di daerah Jakarta Timur.
Menurut gue masih agak kurang terdengar ya untuk warga-warga yang ada di sekitar kampung sini gitu.
Karena masih banyak banget yang nggak pakai masker, nongkrong.
Kita tungguin aja nanti hari.
Ini hari Jumat, malam Sabtu besok weekend gitu.
biasanya pada hari jumat
Nongkrong di depan kedai kebab.
Nggak pakai masker gitu.
Dan menurut gue sih kalau misalnya bisa ngejamah sampai pelosok-pelosok kayak deket rumah gue sini ya.
Kalau misalnya di kompleks gue sendiri memang sudah ada beberapa relawan dari bapak-bapak sendiri yang udah coba untuk ya udah kita tegaskan siapa pun yang keluar rumah harus pakai masker.
Tapi keluar komplek gue sedikit ini masih banyak banget yang belum mengerti apa pentingnya masker dan apa pentingnya untuk jaga jarak selama COVID-19 ini berlangsung.
Kalau yang Dito lakukan sendiri menghadapi situasi seperti itu, apakah ya udahlah emang dia bandel aja atau kayak jadi social justice gitu?
Kayak langsung, pakai maskernya.
Terus bawa bawa kamera gitu.
Kok nggak pakai masker gitu.
Kalau gue sendiri sebenarnya gue nggak punya wewenang untuk bisa ngasih tahu.
Maksudnya pakai masker atau pakai apa namanya, jaga jarak selama nongkrong gitu. Karena.
Karena memang gue juga tidak bisa ngomong kayak gitu ya, gue nggak punya wewenang untuk ngomong kayak gitu juga gitu.
Jadi kalau gue sendiri sih orang-orang terdekat.
Pasti orang-orang terdekat.
Sebelum kita berangkat pasti semuanya gue ingetin untuk pakai masker terlebih dahulu.
Kalau misalnya kita habis pulang, habis jalan-jalan sama keluarga.
Pulang kita harus cuci tangan dulu.
Kalau bisa mandi dulu baru bisa bersentuhan sama yang ada di rumah.
Apalagi kakak gue baru dapet bayi dua.
Jadi bener-bener kita harus di rumah sih bener-bener ngikutin protokol yang ada sih.
Oke. Selamat by the way buat kakaknya Ardhito atas kelahiran bayinya.
Hampir dikasih nama Kale katanya. Hampir.
Tapi nggak mau jadi kayak Kale, jadi Kala namanya.
Melipir apa nyaris-nyaris sedikit.
Nyaris-nyaris dikit, kalah. Oke, nggak apa-apa kalah. Kalah. Asal.
Asal jangan sampai segalau kale aja ya jadinya ya.
Itu dia, itu dia. Kali kegalauan kali itu nggak asik lah.
Oke, nanti kita omongin soal kegalauan Kale juga.
Hal-hal yang sama juga terjadi nggak sih, To?
Misalnya di lingkungan tempat Dito manggung atau misalnya tempat Dito syuting.
Apakah protokol kesehatan?
Masih terlihat cukup abai.
Padahal pemerintah maksudnya lumayan semangat gitu, berisik gitu untuk please do it.
Protokol kesehatan yang paling penting, lo tetap masih boleh beraktivitas.
Tapi jangan lupakan itu.
Kalau yang Dito hadapi sendiri di lokasi seperti apa?
Kalau yang gue hadapi di lokasi manggung ya biasanya.
Memang masih ada beberapa orang yang abai gitu dengan protokol kesehatan yang ada.
Gue nggak tahu gimana ya.
Kalau misalnya di panggung itu semua orang ya sudah seperti kayak ya udahlah gitu.
Gue nggak tahu kenapa ya. Tapi.
Tapi gue tetap apa namanya bilang sama manajer gue untuk siapa pun yang pengen ada kebutuhan interview.
Atau siapa pun yang ada kebutuhan untuk briefing kita sebelum manggung.
Boleh tolong pakai masker dulu dan boleh tolong jaga jarak sebelum kita manggung gitu.
Sama anak-anak band juga seperti itu.
Kita tetap pakai masker.
Karena sekarang kalau misalnya nggak pakai masker.
Gue pribadi itu kayak nggak pakai baju, nggak pakai atasan.
Kalau keluar nggak pakai masker.
Jadi pun kalau misalnya gak pakai masker gue langsung kayak.
Nyari masker dulu baru berani keluar gitu.
Itu yang terjadi di dunia perpanggungan.
Gue acungkan jempol.
Dua jempol untuk Visinema sebenarnya.
Karena satu-satunya syutingan yang benar-benar mengikuti protokol yang ada.
Itu produksi kemarin.
Kita awal di swab semua kru.
Pertengahan kita di rapid.
Dan nggak boleh, kita benar-benar di karantina.
Dan sebelum pulang.
Itu kita nggak boleh pulang dulu sebelum dapat hasil swab terakhir.
Gitu. Itu menurut gue keren banget sih, Visinema keren banget.
Benar-benar menerapkan protokol kesehatan yang ketat dengan karantina tersebut ya.
Mungkin ini juga bisa menjadi contoh untuk PH PH lain.
Yang ingin menyelenggarakan syuting.
Karena ya tahu juga Visinema lumayan detail banget sama hal-hal yang seperti ini.
So tetap bisa jalan, tetap bisa produksi.
Asal protokol kesehatan juga jalan gitu ya.
Karena kita akan mulai masuk ke produktivitasnya Kale.
Apa yang kalian kerjakan?
Apa yang Dito kerjakan?
Terlalu nempel ya?
Tandanya berarti ini berhasil.
Tapi nggak tahu kenapa masih banyak yang susah membedakan gue antara gue itu Pamungkas atau Baskara Feast ya.
Oh, banyak sekali tadi.
Tadi teman-teman yang komen, gue kan bacain komen sedikit-sedikit.
Gue dikira Pamungkas atau Baskara Feast gitu.
Jelas berbeda, teman-teman.
Saya musisi juga, cuman beda.
Kalau yang itu mungkin ini.
Kapan terakhir melihat.
Kalau yang ini nanti biar.
Tolong dipersiapkan gitarnya dekat-dekat sama Ditonya aja.
Saya akan membuka sesi Q&A juga.
Toh ini udah rame banget lagi di sini.
Oke. Ini rata-rata semuanya Kale, Kale, Kale, Kale. Oke. Oke. Oke, belum ada pertanyaan yang kontekstual dengan
Ngomongin soal perannya Dito di Story of Kale. Film ini sudah melewati 200 ribu penonton. Betul. Di ini udah hari keberapa penayangan ya Toh berarti?
Ini dari tanggal 23 ini belum sampai sebulan loh. 23. 23 itu Belum. Belum sampai banget.
2 mingguan kurang kali ya. Betul, 2 mingguan kurang. Iya. Seminggu lewat-lewat dikit.
Congratulations, ternyata sambutannya luar biasa sekali, Dito. Terima kasih, Hanum.
Apa sih Tok yang bikin Kale dan Dito ini susah dipisahkan? Mungkin kita bahas sedikit ya tentang.
Filmnya Dito kemarin. Kayaknya Dito menguliti banget peran menjadi seorang Kale.
Gue sebenarnya banyak banget irisan-irisan masalah personal yang terjadi di cerita.
Story of Kale gitu ya. Banyak banget kayak curhatan-curhatan gue sama sang penulis.
Bung Irfan Ramli dan Mas Angga Sasongko juga. Kita sering cerita-cerita bersama Aurelie.
Berempat gitu ya. Banyak banget irisan-irisan personal personal dari kita kita berempat gitu. Jadi.
Itu kali ya yang ngebuat sosok gue jadi, oh ini Khalid nih gitu. Karena gue memerankan peran itu tuh seperti tidak.
Acting sebenarnya. Be yourself. Oh ya, akhirnya sebetulnya peran jadi Kale itu Ardhito nggak effort dong untuk
Untuk memerankan seorang Kale? Sebenarnya nggak begitu effort untuk bisa memerankan.
Karakter Kale karena dari pertama sebenarnya Mas.
Angga juga udah bilang ini karakter kali ini lo banget gitu. Mungkin bedanya cuman referensi musik.
Aja gitu ya. Kalian mungkin nggak begitu dig into jazz gitu. Tapi yang gue rasa ini personality-nya.
Meledak-ledaknya sama gitu. Gimana caranya dia berbicara, gimana caranya dia menghadapi cewek.
Cewek-cewek seperti Dinda gitu. Kayak sama deh gitu. Kayak sama deh. Ada pengalaman hidup yang sama seperti itu? Pengalaman hidup yang sama.
Seperti itu pernah, pernah. Pastinya pas waktu gua pernah mendapatkan satu hubungan yang toxic juga, tapi nggak.
pernah pernah pastinya pas waktu gua pernah mendapatkan satu hubungan yang
Bisa berbicara. Itu gue pernah mengalami itu dan lumayan lumayan bikin frustasi sih.
Gimana ya, kita udah di tengah pandemi, isinya toxic semua yang ada di sekitar kita, terus punya relationship yang juga toxic.
Oke, oke. Itu tadi sedikit tentang cerita Story of Kale. Biar dapat semuanya ya teman-teman, kita tanya yang lain lagi.
Masuk ke musik, Dito. Ini kebetulan ada pertanyaan yang akan sangat nyambung dengan apa yang lagi Dito lakukan sekarang dan produktivitasnya Dito apa.
Mana tadi? Wait a moment. Mungkin Dito bisa sambil say hi sama teman-teman yang dari tadi. Kale, Kale, Kak Dito, Kak Dito, Baskara, Baskara gitu.
Bukan yang itu ternyata.
Ada banyak sih.
Ada Harta, Tahta, Ardhito Pramono, Rizka, hai Rizka. Wow.
Ini masih selaras nih pertanyaannya dari Ruth Sianipar. Ada nggak sih kendala Dito untuk jadi seorang aktor? Karena kan basicnya Dito itu penyanyi kan ya?
Kendala sebenarnya ya pasti ada pertama kali untuk memerankan karakter.
Pasti akan kikuk juga pertamanya gitu. Akan dapat gak comfortnya di depan kamera, tapi itu proses gitu. Itu menurut gue proses. Setelah itu film Story of Kale adjustingnya masih lumayan ada gitu. Adjusting pertama kali action gitu. Itu masih ada banget gitu adjusting untuk gimana caranya.
Biar nggak kikuk di depan kamera, biar fokus sama pemain gitu. Tapi itu cuma dilewatin.
Palingan kayak 1 sampai 2 cut, baru abis itu langsung oke, gue harus fokus sama pemain lawan pemainnya.
Gitu. Oke, jadi sebetulnya itu juga butuh butuh ini atau butuh effort untuk bisa memaintain emosi.
Dan bikin konsen ketika ada di depan kamera karena ternyata nggak mudah. Oke, well, ini ada pertanyaan lagi tuh.
Dari Fania Atmanti, ada nggak sih cita-cita terbesar Dito yang udah tercapai dalam musik jatuh di
Panggung misalnya kemarin? Itu bukan cita-cita ya? Bukan. Epic sih itu. Itu gimmick sebenarnya. Oh, gimmick. Oke, boleh diceritain nggak tau cita-citanya terus nyambung
Sebenarnya untuk menjadi apa ya, musisi Indonesia yang tidak melupakan grassroots kita gitu.
Grassroots kita adalah kita pernah ketemu sama musik Portugis dan disatukan lagi menjadi dan
Disatukan dengan musik etnik gitu dari Betawi, Portugis Betawi, jadinya keroncong gitu. Dari keroncong.
Itu swingnya ternyata bisa nge-lead kita ke Indonesia lama, era-era Teresa Zen, era-era Sam Simon, yaitu jazz gitu.
Yang kita lupakan itu adalah itu gitu. Grassroots kita tuh klasik ethnic jazz gitu. Gue pengen jadi satu-satunya anak muda mungkin ya.
Mungkin nggak gue doang. Mungkin nggak gue doang. Banyak banget anak muda di luar sana.
Yang udah gua racunin gitu untuk bisa, ayo kita nggak boleh lupain grassroots kita. Kalau misalnya.
Lu suka rock, lo cari rock pertama di Indonesia. If you like dangdut, lo cari bapaknya dangdut siapa.
gitu bapaknya romairama siapa lu cari jadi kayak gue pengen menjadi musisi yang tidak melupakan
jadi kayak gue pengen menjadi musisi yang tidak melupakan jadi kayak gue pengen menjadi musisi yang tidak melupakan
Sejarah musik Indonesia dan membawa impact yang baik untuk orang-orang yang mendengarkan musik.
Gue juga gitu. Gitu. Oke, menyambung soal musik kemarin di Prambanan Jazz, Dito Gimmick jatuh. Ini mungkin
Sekalian juga bisa diflorkan ke teman-teman, apakah itu benar gimmick atau karena licin?
Emang licin, emang licin. Awalnya gue udah yang kayak ngecek-ngecek hujan gitu kan, karena
Udah ada awan di mana-mana, ah anginnya ke sana, anginnya ke sana gitu. Jadi gue pede-pede aja gitu main tuh.
Pas gue naik di atas panggung, memang beberapa kali manggung saat lagu tersebut gue suka.
Mukul simbal pakai tangan gitu. Tapi gue nggak tahu kenapa saat itu kok gue terlalu semangat gitu ya.
Jadi mukulnya sambil lompat. Nggak nyadar di bawahnya ada kabel sama lantainya licin. Jadi
Prak jatuh, tapi gue jatuhnya full badan. Jadi nggak kena tangan, nggak kena apa, nggak. Jadi jatuh.
Jatuh fun aja, jatuh fun aja sebenarnya. Jatuh-jatuh fun ya, kayak ngeliatnya, aduh toh sakit deh kayaknya. Dan masih tetap nyanyi ya toh.
Masih. Posisinya lagi nyanyi ya? Luar biasa loh. Masih tetap mencoba menyelesaikan lagu tersebut gitu, tapi keyboard.
Gue ditutupin plastik gitu kan. Terus gue lepas, gue masih main solo gitu. Ditutupin lagi, gue lepas lagi.
Terus pas udah hujan deras banget kita cabut gitu sih. Oh, jadi nggak sampai selesai.
Ardhito karena keguyur hujan? Enggak sampai selesai. Enggak kayak Prince lah kita.
Karena gitar kita kan cuma satu ya. Kalau gitarnya Kalau gitarnya Prince atau kayak Megadeth itu kan. Sedih kalau nggak bisa dimainin.
Mungkin banyak gitar mereka ya. Jadi hujan-hujan sikat gitu. Benar, benar, benar. Apalagi keyboardnya Ardhito.
Yang sebegitu mahalnya kena air nangis nanti ya. Oke, baiklah. Tok, ini ada pertanyaan lagi, mungkin ini yang terakhir.
Jihan, pernah bosen gak sih sama kegiatan yang dilakuin selama pandemi? Gimana cara ngatasinnya?
Mungkin kalau boleh kita tarik sedikit ke belakang awal-awal pandemi, saya yakin mungkin.
Juga musisi lain juga mengalaminya sepi job gitu ya. Susah banget untuk meng-create sesuatu di tengah.
Kondisi seperti ini karena semua orang pun juga lagi susah gitu. Mungkin kalau Dito bisa sedikit.
Flashback sembari kasih tips nih tadi buat Aleta, silakan. Kalau misalnya dari gue awal pandemi terjadi.
Itu memang posisi gue masih sibuk siaran gitu ya, masih sering banget ke kantor siaran. Tapi udah.
Mulai PSBB pertama kalau nggak salah kita nggak boleh siaran, kita harus di rumah aja.
Di mana itu ngebuat gue sangat frustasi. Pertama kayak satu hari dua hari mungkin kayak ah, libur.
Nih. Tapi mulai jalan ke satu minggu, 2 minggu itu udah bingung mau ngapain. Semua series sudah.
Gue tonton, semua film udah gue tonton. Sempet ada nggak produktifnya kurang lebih kayak.
2 minggu. Tapi di situ gue mencoba untuk bikin lagu. Memang nggak mudah gitu ya di tengah.
Kefrustasian kita pandemi ini untuk bikin lagu, berpikir jernih lagi memang nggak mudah gitu. Tapi.
Alangkah baiknya kalau misalnya lo bisa tetap ngebikin sebuah karya yang gak ada hubungannya.
Sebenarnya dengan pandemi ini menurut gue ya. Karena Gue dulu pernah bikin lagu gini. Misalnya kayak apa?
Beri jeda sedikit saja agar kita tahu artinya. Kan di situ. Asli gini. Karena dalam kisah asmara tak semua.
Harus bahagia. Terus temen gue bilang gini, wah keren banget nih. Mumpung pandemi lo ganti aja.
Liriknya, beri jeda sedikit saja agar kita tahu artinya, karena dalam masa corona. Wah, keren pasti toh gitu gua.
Nggak bisa. Nggak mau. Nggak mau. Nggak bisa. Karena dunia udah lagi ada masalah, lu nggak perlu mikirin masalah-masalah yang lo nggak.
Perlu pikirin juga sebenarnya gitu. Lu cuman mikirin masalah diri lu aja cukup untuk bisa.
Melindungi diri lo di tengah pandemi ini gitu. Dunia memang lagi dilanda masalah, tapi.
Jangan tambahkan pikiran-pikiran masyarakat dengan masalah yang nggak usah urusin harusnya gitu.
Life must go on, tetap lakukan apa yang biasa kita lakukan, cuman ya scope-nya dipersempit aja, jadi nggak.
Bisa ke mana-mana banget gitu ya. Iya, focus with yourself lah kalau meditasi meditasi.
Itu lebih kayak self healing gitu. Perbaiki diri lo selagi lo masih nggak bisa ngapa-ngapain.
It's a blessing time. Benar, benar, benar, benar. Benar, benar. Apa sih, To, yang berhasil Dito bikin selama pandemi ini?
Gitu akhirnya maksudnya tetap berusaha untuk menjadi sebiasa mungkin di masa ini, tapi pas.
Kan banyak di rumah waktunya bikin ini itu, apa aja yang udah berhasil di-create?
Di tengah pandemi udah berhasil bikin beberapa konten awal-awal pandemi ya, konten pasti.
Ya, konten pasti duluan. Terus habis.
Itu dua lagu baru.
perez aku mau ngomong umpok kalau cuman gue kok cuman i stove you jirik deh ntar kamu macam itu terus

Akan rilis, bukan tayang.
Akan rilis di bulan Desember.
Dua lagu untuk Story of Kale.
Memerankan dua film.
Yang satu Story of Kale.
Yang satu belum bisa di announce.
Terus gue bikin satu film juga.
Satu film pendek gitu.
Project Roro Jonggrang bersama temen gue.
Mungkin itu ya.
Mungkin itu yang.
Bisa duduk bersebelahan dengan.
Pak Gita Wirjawan sih.
Untuk bisa membahas tentang musik.
Di Indonesia. Itu achievement terbesar.
Di tahun ini.
Jadi berkah ya, pandemi buat Ardhito ini berkah banget ya.
pandemi buat ardito ini berkah banget ya

Orang utan. Orangutans white.
Orangutans do. Orang.
Tapi I wanna be ini dong, temen kolaborasinya Ardhito dong. Kita bakal ada next kolaborasi juga kan ya, Tok ya?
Oh, bener banget, bener banget. Kita ada satu lagu yang kita akan berkolaborasi bersama tiga.
Orangnya gue, Hanum, dan satu orang lagi masih kita rahasiakan ya namanya. Kita rahasiakan. Kita rahasiakan. Ditungguin aja ya.
Teman-teman ya. Ini project yang akan keren sekali. Bakal ada di Album gue bakal ada di, jadi pertama.
Kalinya gue bikin album, itu gue pengen kolaborasi bersama teman-teman dekat lah.
How sweet. Terima kasih. Dito, please stay productive, stay healthy. Apa pun yang Dito lakukan, apa pun.
Aktivitas yang Dito jalankan, tetap utamakan protokol kesehatan. Karena.
Bertanggung jawab tidak hanya sama diri kita sendiri, tapi juga sama orang-orang ada di
Lingkungan kita. Oke, Tok, mungkin sembari menutup sesi kali ini boleh dong, Tok, satu lagu yang lagi.
Terngiang-ngiang di semua kuping netizen Indonesia termasuk saya. Soundtracknya dari Story of Kale. Ini.
Thank you, Hanum.
Terima kasih, Dito.
But protokol kesehatan 3M terutama bisa save you from corona.
Jadi teman-teman tetap jaga kesehatan.
Di mana pun kalian berada, stay safe ya.
M nya, maskernya, cuci tangannya.
Dan jaga jaraknya tetap dikedepankan.
Terima kasih so much, terima kasih so much, Hanum.
Terima kasih so much, Ardhito.
Ketemu di sesi ngobrol berikutnya ya.
Oke teman-teman, itu dia tadi.
Semoga teman-teman bisa sedikit mengobati.
Rasa rindunya ya sama Ardhito.
Dan juga bisa mencontoh produktivitasnya Ardhito.
Bisa tetap mengindahkan protokol kesehatan.
Jangan coba-coba keluar rumah tanpa pakai masker.
Jangan coba-coba ke mana pun berdekatan dengan siapa pun.
Tanpa mencuci tangan dan juga menjaga jarak.
Kalau begitu saya Aziza Hanum, teman-teman.
Sampai ketemu lagi di live Instagram Chatroom CNN Indonesia berikutnya.